Tapi aku mohon, kamu pertimbangkan lagi.
Karena aku mau masa depan anak aku yang terbaik.
Hanya buat masa depannya.
Ngumpet ya? Iya, Om. Mau nggak? Biar nggak ketahuan.
Mana? Dalam mobil, cepetan, cepat, cepat. Iya, Om. Dalam, dalam. Aku jagain.
pada mobil cepetan umpun umpun
Capek juga ya main-main sama anak kecil.
Kalah kamu sama anak kecil.
Bukannya tadi dia lari ke arah sana.
Kamu belum pernah ketemu papa kamu ya?
Kamu mau gak ketemu papa kamu?
Pasti juga papa kamu pengen banget ketemu sama kamu.
Ya Allah, Eva ke mana ya Allah?
ya allah lindungi eva ya allah
Anakku.
Kamu udahan kan main takutnya?
Pulang dicari mama.
Salam buat mama ya.
Kamu itu kenapa?
Sendiri kayak begitu? Hah? Harusnya.
Kamu mikir.
Hah? Ini udah jam berapa? Dan istri
Dia itu nongkrong.
Hamil kalau pergaulannya kayak begitu.
Kalau dia terus-terusan kayak
Begini juga, lebih baik.
Kamu ceraikan dia.
Dia pikir dia tinggal di mana?
Ini rumah siapa? Ini rumah kita kan?
Dia banting pintu kayak begitu.
Mendingan kamu cari.
Perempuan yang bisa hamil.
Dan bisa memberikan mama cucu.
Emang kamu gak tahan sama aku karena aku belum bisa hamil.
Aku juga gak tahan sama mama kamu.
Mending aku pergi dari sini.
Ya sudah, gini.
Gini, gini, udah gak usah emosi.
Ya kan, malam.
Kamu capek, Mama capek. Udah, lupain aja ya.
Aku nggak izin kamu pergi.
Aku tetap mau pergi dari sini.
Aku gak tahan tinggal serumah sama kamu.
Lihat tuh kelakuannya.
Ternyata orang yang pendidikan tinggi.
Punya penghasilan banyak.
Dan kaya kayak begitu.
Belum tentu punya kelakuan yang baik.
Yang menghormati orang tua.
Mulai sekarang kayaknya kamu harus berpikir.
Untuk cari istri lagi deh.
Kan dari dulu itu yang Mama pinginin.
Gak usah, Ma.
Mama udah punya cucu tau.
Maksud kamu apa sih, Van?
ya ampun ivan
ivan ini siapa
Ya ampun, Ivan.
Ivan ini siapa?
Kok mirip banget sama kamu?
Waktu kamu masih kecil dulu sih, Van?
Aku cuma mau ngasih tahu kalau aku hamil.
Ternyata benar apa yang dikatakan dulu.
Demi untuk lebih meyakinkan,
Ivan mau ketemu Ririn.
Dan minta tes DNA.
Supaya kita semua yakin.
Mama sudah punya cucu, bukan punya anak.
Aku punya.
Cucu.
Bawa Eva masuk ke dalam, Bu. Ririn nggak akan ngebiarin siapa pun bawa Eva dari Ririn.
Kalau dia memang darah aku, darah daging aku siap kok bertanggung jawab.
Ivan, dia itu bukan anak kamu.
Dan aku juga masih bisa ngebiayain Eva sendiri dengan jerih payah dan keringat aku.
Jadi kamu nggak perlu repot-repot untuk membiayain Eva.
Sekarang silakan kau pergi dari sini.
Tapi aku mohon, kamu pertimbangkan lagi.
Karena aku mau masa depan anak aku yang terbaik.
Hanya buat masa depannya.
Silakan kau pergi.
selamat malam kawan eva
Assalamualaikum.
Tapi Eva juga perlu papa, Rin.
Kamu jangan egois.
Kalau kamu nggak ngebiarin Eva kenal dengan papanya.
Itu berarti kamu lebih mementingkan diri kamu sendiri.
Dan kamu lebih mementingkan dendam kamu sendiri.
Daripada kebahagiaan Eva.
eva mau ketemu sama papa

jadi kita selalu mengambil berat
Iya.
Ya, dok, ya, Ivan, gimana dok hasilnya?
Eva bener positif anak Ivan?
Terima kasih banyak, dok. Ya, dok, tolong, tolong.
Besok aku besok mau ke sana, tolong di copy ya.
Aku butuh banget.
Ya, makasih banyak, dok. Thank you, dok.
Mama punya cucu.
Mama punya cucu, Ivan.
Sekarang juga kamu harus ambil Eva dari tangan dirimu.
Ambil dia demi Mama.
Maaf, Pak, nggak bisa begitu.
Ivan udah janji sama Ririn kalau Ivan tidak akan pernah mengambil Eva.
Tapi karena Eva betul anak Ivan.
Ivan akan bertanggung jawab.
Mama nggak setuju, Ivan.
Sekarang juga kamu harus ambil Eva dari tangan Ririn dan bawa dia untuk tinggal di sini bersama kita.
Karena kalau dia tinggal di sini, kita bisa memberikan kebahagiaan pada dia.
Dan Mama bisa membelikan apa pun, apa pun yang Eva mau.
Kalau kamu nggak mau ngambil cucu mama, Mama bisa ngambil sendiri.
Mama gak boleh egois gitu dong.
Apa Mama lupa perawakan kita sama Ririn dulu?
Kita kejam banget loh, Ma.
Yang penting impian mama terkabul.
Mama sudah punya cucu.
Mama nggak peduli, Ivan.
Mama nggak peduli.
Sini deh.